Ya, sudah bergabung bersama kami di sini ada Dr. Feni Fitriani Taufik.
Selamat malam, dok.
Malam, Mbak.
Ya dokter, ini sedang ramai lagi diperbincangkan terkait dengan wacana pelarangan vape atau rokok elektrik.
Sebenarnya dok, apa sih bahaya rokok elektrik atau vape ini?
Atau apa sebenarnya? Benarkah kalau rokok itu menyerang paru, sementara vape ini langsung dampaknya ke darah, dok?
Itu suatu asumsi yang tidak benar.
Jadi rokok elektrik itu dia akan mengubah zat kimia dalam jadi bentuk uap, kemudian dialirkan ke paru dengan tenaga listrik.
Nah, memang tar tidak terdapat pada rokok elektronik seperti yang ada pada rokok konvensional.
Tetapi dalam rokok elektronik itu juga terdapat berbagai macam yang bahan berbahaya.
Seperti nikotin, nikotinnya tetap ada.
walaupun sekarang ada peluangnya
Ada produk terbaru ya dengan tanpa menggunakan nikotin.
Itu yang tadinya pada rokok konvensional tidak ditemukan.
Pada rokok elektrik itu ada.
Bahan toksik lain seperti logam berat, particulate matter, nanopartikel itu tetap ada.
Jadi kalau dikatakan aman.

Tadi kan dokter sempat menyebut beberapa bahan-bahan yang terdapat dalam vape ya dok.
Sebenarnya dampaknya apa saja sih dok terhadap diri kita?
Apabila kita kemudian mengonsumsi vape yang mengandung bahan bahan yang tadi dokter sebutkan.
Kalau itu kan dia dengan dipanaskan.
Memang yang keluar bukan asap tapi uap.
Tapi bersamaan dengan itu kan bahan bahan yang berbahaya tadi itu juga masuk ke dalam saluran nafas.
Campuran ini akan merangsang saluran nafas kita.
Sel-sel di saluran napasnya akan rusak.
Kemudian memudahkan menurunkan daya tahan saluran napas.
Jadi sehingga memudahkan terjadinya radang, epitelnya rusak.
Sistem pertahanan lokal di paru dan saluran nafas juga akan terganggu.
Orangnya jadi hipersensitif, artinya gampang jadi terserang ispa, batuk pilek.
Ada risiko asma, gangguan fungsi paru, dan tetap ada gangguan apa risiko.
karena dia kan mengandungnya itu juga bisa berubah ubah
Mengandung karsinogenik meskipun dalam jumlah yang kecil.
Oke, memang dampaknya itu kan beberapa pihak kemudian mengklaim bahwa penggunaan vape ini.
Untuk mengurangi konsumsi rokok yang kita sudah tahu.
Bahwa juga memiliki banyak kandungan-kandungan zat yang tidak baik bagi kesehatan tubuh ya dok ya.
Sebenarnya seberapa efektif sih sebenarnya?
Apakah memang ada perbedaan antara keduanya ini?
Kalau dari WHO itu kan sudah menyatakan bahwa rokok elektronik.
Bukanlah alat yang dijadikan alat untuk membantu berhenti merokok. Oke.
Jadi artinya dari beberapa penelitian pun mungkin ada yang berhenti.
Tapi tidak ada bukti yang kuat bahwa rokok elektrik ini sukses sebagai obat, sebagai terapi untuk berhenti merokok.
Karena yang terjadi adalah ada yang tidak berhasil berhenti dengan rokok konvensionalnya, dia.
Jadi dia pakai dua-dua, rokok elektronik dan rokok konvensional.
Atau dia berlanjut dengan rokok elektronik.
Memang menghentikan rokok konvensionalnya.
Tapi dia tetap memakai rokok elektronik. Itu dari segi orang yang memang mau berhenti merokok.
Tapi kita kan lihat lagi, rokok elektronik ini kan dikemas dengan bentuk yang menarik.
Buat generasi muda kan. Iya.
Sekarang pada penelitian tahun 2018 itu naiknya sekitar.
Nah, kita tahu penggunaan rokok elektrik ini kan jadi potensi untuk memakai rokok konvensional.
Sudah berbagai laporan bisa dimasukkan narkoba.
Artinya kan tetap berpotensi sebagai adiksi.
Belum lagi yang kalau kita lihat di luar kan yang bahayanya.
Sampai cedera paru yang berat kan yang berakibat dengan kematian.
Nah, itu kalau datanya di Indonesia sendiri seperti apa, Dok?
Kalau di luar negeri kan di Amerika Serikat tadi sudah ada temuannya, dok.
Berat seperti itu kita belum temukan.
Tapi ada yang parunya jadi kempes karena pakai rokok elektrik.
Jadi tetap ada risiko kesehatan seperti itu.
Jadi kalau dikatakan rokok elektrik aman sebagai alat buat berhenti merokok.
Kita sih dari dokter paru ya nggak setuju.
Nanti kalau masyarakat memang cerdas mau berhenti, ya berhenti.
Tidak pakai cara-cara yang lain.
Mau berhenti merokok ya berhenti sama sekali gitu.
Berarti bisa disimpulkan bahwa sebenarnya antara rokok konvensional maupun rokok elektrik ini dua-duanya memiliki risiko ya dok ya.
Bagi kesehatan tubuh dan dua-duanya berdampak negatif begitu, dok.
Kalau memang mau sehat ya udah berhenti merokok aja selesai gitu.
Oke dok, tapi ini bicara soal rokok ya dok ya.
Kalau salah satu masalah yang dihadapi ini juga adalah perokok pasif ya dok ya.
Yang menghirup asap rokok biasa kalau dari rokok konvensional.
Nah, kalau dampak dari bagi orang-orang yang menghirup.
Asap vape ini sendiri sebenarnya seperti apa, dok?
Ada tidak, Dok, dampak negatifnya?
Tetap ada iritasi kan dari uapnya itu kan aja.
Dari flavor kan yang harusnya buat zat makanan digunakan, diuapkan dan dihirup di saluran napas.
Dari uapnya itu tetap mempunyai risiko kepada orang di sekitar.
Apa saja, dok, dampaknya?
Karena kan salah satu kandungan yang dinilai juga berbahaya.
Itu iritasi.
Meskipun mungkin dalam jumlah kecil, tapi risiko iritasi buat orang di sekitar.
Gampang terkena gejala pernapasan, itu akan tetap terjadi.
Oke, baik. Terima kasih banyak Dokter Feni Fitriani Taufik. Iya. Oke.
Yang merupakan dokter spesialis paru sudah bergabung bersama kami di sini.
Memberikan pencerahannya terkait dengan apa sebenarnya kandungan-kandungan dari vape itu ya.